Sejumlah isu krusial dalam pembahasan rancangan undang-undang penyelenggaraan pemilu.
Masih menuai perdebatan alot di parlemen.
Padahal tahapan pemilu sudah semakin dekat.
Hal itu pun dikhawatirkan akan mengganggu jalannya pemilu yang dimulai pada bulan Oktober nanti.
Sejumlah isu krusial masih menjadi perdebatan panjang seluruh fraksi di DPR.
Terkait rancangan undang-undang penyelenggaraan pemilu.
Ambang batas pencalonan presiden atau presidential threshold.
Ambang batas parlemen atau parliamentary threshold.
Konversi suara ke kursi legislatif.
Serta sistem pemilu terbuka atau tertutup masih membelah sikap fraksi di parlemen.
Untuk parliamentary threshold, ada yang mengusulkan agar ditingkatkan menjadi 5 hingga 10%.
Namun ada juga yang ingin diturunkan menjadi 0%.
Mayoritas fraksi di parlemen menginginkan dihapuskan pada pemilu 2019 mendatang.
Hanya tiga fraksi yang tetap menghendaki presidensial threshold tetap 20%.
Seperti pada pemilu sebelumnya.
Saya kira angka yang signifikan itu yang penting.
Jadi 20, 20, 25.
Persen itu angka yang cukup signifikan dan cukup real.
Cukup realistis untuk memberi kesempatan juga kepada yang lain untuk terlibat gitu.
Karena di situ kan bisa ada lebih, pasti lebih dari dua kalau memang siap.
Gitu. Karena juga apa membuat menjadi calon presiden itu jangan terlalu mudah lah.
Gitu. Jangan terlalu gampang.
Setiap orang bisa mengajukan presiden kan jadi kesannya apa ya?
Sementara mencalonkan diri untuk menjadi presiden itu kan sesuatu yang istimewa. Gitu.
Fraksi yang menginginkan presidensial threshold dihapus beralasan.
Hal itu sesuai dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Agar setiap partai bisa mengusung calonnya tanpa harus berkoalisi.
Gerindra mengusulkan agar presiden threshold itu kembali kepada keputusan Mahkamah Konstitusi.
Di mana threshold presiden adalah 0%.
Yakni hak menjadi partai politik setiap peserta pemilu.
Karena itu kita ingin atas apa yang diutus.
Diputuskan oleh MK itu menjadi sebagai sebuah keputusan di dalam undang-undang pemilu ini.
Karena keputusan MK itu adalah bersifat final dan mengikat.
Dengan threshold presiden 0% memang dimungkinkan.
Calon presiden menjadi sebanyak partai peserta pemilu.
Saya kira dari sisi pilihan tidaklah salah.
DPR menargetkan pembahasan RUU Pemilu bisa rampung pada masa sidang berikutnya yang digelar pada Mei ini.
Belum tercapainya mufakat dalam pembahasan itu.
Dikhawatirkan mengganggu tahapan pemilu yang akan dimulai pada Oktober 2017.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Dan bagaimanakah argumentasi terkait penentuan ambang batas angka presidensial threshold?
Yang sedang dibahas di Pansus RUU Pemilu ini.
Apakah jika presidensial threshold 0%?
Akankah begitu banyak nama calon presiden yang muncul nantinya dan meniadakan koalisi?
untuk kita diskusi lagi
Diskusikan malam hari ini sudah hadir Ray Rangkuti yang merupakan Direktur Eksekutif Lingkar Madani.
selamat malam ray
Selamat malam, Bang Rey.
Dan kemudian ada Lukman Edi yang merupakan Ketua Pansus RUU Pemilu.
Yang bergabung dari Biro Surabaya.
Selamat malam Pak Lukman Edi.
Kita juga masih menantikan Pak Johnny G. Plate yang merupakan anggota Pansus RUU Pemilu dari fraksi Partai Nasdem.
Baik, saya ke Pak Lukman Edi terlebih dahulu.
Pak Lukman, jadi kondisinya terakhir seperti apa antara pihak yang menolak
Dengan yang masih menginginkan ada angka tertentu begitu untuk presidensial threshold.
Ambang batas bagi partai politik untuk mengajukan calon presiden.
Ya, jadi saya ingin luruskan terlebih dahulu bahwa.
Tidak ada perdebatan yang berlarut-larut di dalam pansus maupun di dalam panja.
Standing masing-masing fraksi.
Terhadap pendapatnya itu sudah terbentuk dari awal.
Dan kita juga sudah melakukan lobby-lobby untuk mengkerucutan ke.
Lebih mengkerucutkan lagi opsi-opsi yang akan ditampilkan pada rapat pansus pertama di masa sidang yang kelima nanti.
Sehingga kemudian penentuan ya 18 Mei.
Penentuan sikap terhadap opsi-opsi itu akan segera diambil.
Pengambilan keputusan akan segera kami ambil.
Menjelang paripurna penetapan undang-undang ini, RUU ini menjadi undang-undang.
Nah, oleh sebab itu.
Lamanya proses selama ini yang kita lakukan bukan untuk memperdebatkan secara panjang-panjang terhadap opsi-opsi krusial tadi.
Tetapi justru untuk menyelesaikan 3.100 daftar isian masalah.
Yang apa namanya, yang menjadi tugas dari panja untuk menyisir satu persatu.
Panja lebih pada posisi melakukan penguatan terhadap RUU ini secara keseluruhan, pasal demi pasal.
Baik, Pak Edi, kalau boleh kita langsung fokus ke soal presidensial thresholdnya, Pak Edi ya.
Nah, untuk presidensial threshold memang.
Pasca keputusan Mahkamah Konstitusi yang memutuskan keserantakan antara pemilihan presiden dan pemilihan legislatif.
Teman-teman yang menyatakan implikasi dari keputusan MK ini adalah.
Menafsirkannya seperti itu.
Bahwa keputusan Mahkamah Konstitusi ini berimplikasi kepada hilangnya presidensial threshold.
Karena serentak itu tadi Pak ya.
Pihak-pihak teman-teman fraksi yang lain.
Ya, karena keserentakan itu.
Karena kan ada persoalan konstitusi ketika kemudian keputusan itu dilanjutkan dengan pertanyaan berikutnya.
Atas dasar suara pemilu kapan?
Partai politik atau gabungan partai politik boleh mencalonkan presiden dan wakil presiden.
Nah, kalau ada angka thresholdnya, mau tidak mau kan berdasarkan kepada hasil pemilu 2014.
Nah, di sinilah letak institusionalnya karena dianggap hasil pemilu 2014 kenapa menghasilkan presiden dua periode.
Yaitu Presiden 2014-2019 dan Presiden 2019.
Nah, sementara pihak yang lain, pihak teman-teman yang beranggapan harus tetap ada angka presidensial threshold.
Apakah itu tetap 20 atau diturunkan misalnya menjadi 10%.
Itu beranggapan keputusan Mahkamah Konstitusi ini sifatnya adalah open legal policy terhadap presidensial threshold.
Ya, terserah pembuat undang-undang apakah memberikan angka threshold ataupun tidak ya terhadap presidensial.
Ini. Nah, dua tafsir yang berbeda ini sebenarnya pernah kami tanyakan kepada Mahkamah Konstitusi.
Tetapi Mahkamah Konstitusi tidak menjawabnya secara eksplisit karena dianggap ini sebagai objek judicial review.
Namun demikian, Mahkamah Konstitusi memberikan perkiraan bahwa kalau misalnya undang-undang pemilu ini menyebutkan angka presidensial.

Ini ditetapkan, sudah pasti besok ada yang melakukan gugatan terhadap pasal ini.
Sehingga kemudian Mahkamah Konstitusi tidak bisa memberikan jawaban.
Karena ini termasuk materi substansi yang akan dilakukan judicial review oleh pihak-pihak yang merasa tidak diuntungkan timbulnya pasal presidensial threshold ini.
Baik, Pak Lukman, itu tadi kan pemaparan Anda sebagai orang yang memimpin pansus RUU Pemilu ini.
Tapi boleh tidak saya kemudian bertanya, misalnya Pak Lukman Edi sebagai fraksi.
PKB begitu ya. Sikap dari fraksi PKB sendiri soal presidensial threshold ini seperti apa?
Ataukah yang tidak setuju adanya presidensial threshold mengacu pada putusan MK?
Tetapi kemudian melihat yang apa namanya pemilu yang sebelumnya, pemilu 2014.
Bisa mengajukan calon presiden.
Ya, PKB sebagai sebuah partai politik yang selalu mencari jalan tengah terhadap semua persoalan kebangsaan yang buntu.
Maka pasti terhadap dua kutub ini berupaya untuk mengusulkan supaya diterima dua belah pihak.
PKB mengusulkan mengurangi angka presidensial threshold yang sama dengan angka parliamentary threshold.
Yang akan disepakati.
Tetapi kemudian dijawab oleh teman teman dari fraksi fraksi yang keyakinannya terhadap tafsir keputusan Mahkamah Konstitusi ini bulat.
Bahwa berapapun angka presiden threshold, baik besar maupun kecil.
Tetap akan bertentangan dengan keputusan Mahkamah Konstitusi dan bertentangan dengan konstitusi itu sendiri ya.
Nah, sehingga kemudian, makanya kemudian saya merilis mengatakan bahwa.
Sebenarnya di Panja tinggal dua opsi aja lagi.
Opsi yang beranggapan bahwa adanya presidensial threshold itu inkonstitusional.
Atau pihak yang mengatakan bahwa keputusan Mahkamah Konstitusi itu tidak berimplikasi langsung terhadap presidensial threshold.
Sehingga menjadi open legal policy atau terserah pembuat undang-undang.
Apakah memberikan angka terhadap presidensial threshold.
Ataupun tanpa memberikan angka terhadap presidensial threshold.
Baik, saya ingin minta tanggapan atau pandangan dari Bang Ray Rangkuti yang memperhatikan kepemiluan kita ini ya.
Tentu saja kan sudah paham sebenarnya bagaimana roh dari kepemiluan di Indonesia ini.
Ketika Mahkamah Konstitusi mengeluarkan putusan agar pemilu 2019 itu serentak.
Baik legislatif maupun eksekutif.
Ini kemudian menjadi memang memunculkan banyak tafsir.
Apakah serentaknya di hari yang sama, di waktu yang sama begitu kan?
Ataukah ada
Beda beberapa hari.
Sehingga kemudian implikasinya adalah kepada soal angka dan ambang batas tadi itu.
Bagaimana, Bung Rey, kalau Anda melihat sebenarnya dari putusan MK ini?
Kalau soal serentaknya mungkin sudah sama persepsi ya.
Bahwa yang dinamakan dengan serentak itu dilakukan bersamaan.
Jadi tentu hari, jam, ya hari dan jam harus sama.
Dan penyelenggara. Hari, jam, dan penyelenggaranya harus sama.
Nggak boleh berbeda gitu.
Nah, itu mungkin sudah di dalam frame berpikir semua orang.
Jadi ketika datang ke TPS itu pasti.
Sudah di situ.
Ada surat suara untuk pileg, ada surat suara.
Surat suaranya ada surat suara pileg sekaligus surat suara pilpres.

Jadi kampanye pilpres, kampanye pileg juga berlaku secara serentak.
Itu frame-nya sama semua ya sekarang kalau Anda melihat ya?
Sejauh ini nampaknya sama.
Nah, memang tafsirnya kemungkinan hanya itu.
Bahwa yang dinamakan dengan serentak adalah dilakukan secara bersamaan.
Baik waktu maupun jam ataupun penyelenggaranya.
Nah, sekarang kemudian celah dari perbedaan pandangan antara perlukah ada threshold atau tidak.
Artinya memang hanya cuma dua ya.
Jadi begini, kalau membuat ketentuan presidensial threshold itu berapa persen?
Memang itu semacam kebijakan yang diberikan ke undang undang kepada pembuat undang undang.
Nah, oleh karena itu pada tingkat tertentu tidak bisa kita katakan.
Yang bertentangan dengan konstitusi gitu.
Karena di dalam konstitusi itu hanya dinyatakan bahwa presiden dipilih secara langsung.
Melalui pemilu dan pemilu presiden.
Kira-kira begitu ininya.
Tapi di bawahnya tentu untuk selanjutnya diatur oleh undang undang.
Nah, diatur undang itu syarat pencalonan berapa dan seterusnya, seterusnya, seterusnya.
Jadi memang itu wilayah yang kemungkinan bisa dikreasi.
Oleh semua pembuat undang undang dalam ini DPR dengan pemerintah.
Nah, di wilayah itu menurut saya memang nggak ada yang melanggar konstitusi.
Jadi yang mungkin perdebatannya bukan di situ.
Misalnya begitu ya.
Wilayah perdebatannya jadi di situ.
Ada pertanyaan yang lebih prinsip juga.
Itu sama dengan mengangkangi hak orang lain untuk ikut berpartisipasi di dalam satu pemilihan.
Sebab prinsip yang utama dari pemilihan itu adalah orang boleh dipilih dan memilih.
Haknya harus sama.
Haknya harus sama. Dan itu.
Tapi kalau kita pakai pertanyaan ini agak dibantah.
Dengan begitu banyak persyaratan.
Baik untuk pileg, parpol, maupun untuk pilpres gitu.
Kemudian caleg misalnya kan.
Ketentuannya harus di atas 25 tahun.
Harus S1, S2, SMP dan seterusnya.
Sebab pembatasan untuk terlibat.
Khususnya dipilih sebetulnya juga dikenal di dalam semua varian pemilu kita.
Gitu, baik di pileg maupun di pilpres.
Penetapan batas-batas minimal tadi itu ya.
batas batas minimal itu
Termasuk misalnya presidensial threshold.
Jadi kan begini.
Kita tidak setuju misalnya dengan presidensial threshold.
Itu kan sebetulnya sama saja.
Padahal baik presidensial threshold maupun parliamentary threshold adalah hasil kreasi.
Dari para pembuat undang undang gitu.
Ataupun saat syarat untuk mengikuti pemiluan.
Iya, dan sebagainya.
Nah, ini kan turun secara ininya, tapi oke lah. Nah.
Yang tentu saja perdebatannya bukan pada konstitusinya.
Tapi perdebatannya pada soal apakah ini relevan, apakah ini.
Tapi kembali ke soal putusan MK tadi menjadi masih.
Nah, itu dia.
Jadi karena kita lihat dulu bahwa ini bukan persoalan konstitusi kira kira gitu ya.
Oleh karena itu perdebatannya relevan apa tidak.
Mengingat sudah ada putusan MK yang mengatakan bahwa pelaksanaan pileg dan pilpres itu dilaksanakan secara serentak.
Nah, di situ.
Tapi masih relevan nggak dengan putusan MK gitu.
Dan yang kedua adalah yang mungkin yang agak naik sedikit dari relevansi itu masuk ke agak soal prinsip sekali.
Bagaimana cara mengukur presidensial thresholdnya?
Apakah pakai yang pemilu sebelumnya atau pakai.
kalau yang sekarang sudah nggak mungkin
sudah nggak mungkin karena kan serentak
Itu kan belum dihitung berarti.
Nggak mungkin.
Nah, itu tadi kan seperti yang disampaikan oleh Pak Lukman Edi tadi.
Maka di 2014 itu hasil pemilunya, pemilu legislatifnya digunakan untuk memilih presiden 2014 saat itu.
Dan digunakan untuk dua ribu.
Jadi ini apakah bisa digunakan dua kali?
Nanti kita akan dengar juga ya pendapat dari fraksi yang masih menginginkan adanya presidensial threshold.
Kali ini ada Pak Johnny G Plate.
Kita akan tersambung nanti dengan Pak Joni.
tetapi kita harus break terlebih dahulu
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
G. Plate dari fraksi Partai Nasdem yang bergabung melalui sambungan.
Ada Pak Lukman Edi juga ya yang bergabung dari Surabaya, Pak Joni.
Tapi begini Pak Joni.
Saya ingin bertanya.
Kalau fraksi Partai Nasdem sendiri tentang presidensial threshold ini sikap tegasnya seperti apa, Pak?
Kalau kami memang sampai saat ini ya.
Klaster terkait dengan parliamentary threshold, ambang batas parlemen dan ambang batas presiden itu belum diputuskan.
Itu salah satu.
Klaster yang begitu penting dan krusial ya.
Pertimbangan memang diperdebatkan.
Ini konsekuensi dari keputusan MK ya.
Bahwa pemilu itu dilaksanakan serentak.
Ada yang berpendapat bahwa threshold itu tidak ada.
Tapi kami berpandangan bahwa pemilu 2014 sampai saat ini masih relevan itu digunakan.
Mengingat anggota DPR saat ini adalah masih legal, banding, masih eksis, dia belum demisioner.
Ini konsekuensi yang harus diambil untuk memilih dan memenuhi syarat ketentuan MK.
Nah, tidak ada juga di keputusan MK yang melarang.
Bahwa hasil pemilu 2014 itu tidak boleh digunakan sebagai ambang batas presiden.
Tidak ada itu keputusan itu.
Sambil di sisi yang satu, DPR itu memang masih legal binding, masih bertugas yang belum berakhir masa tugasnya.
Nah, dengan pertimbangan itu kami berpikir dan kami berpandangan bahwa dibutuhkan presidensial threshold.
Itu memang kita butuhkan.
Agar memang.
Rekrutmen pemimpin nasional itu sudah terseleksi dengan baik secara politik.
Dan dasar hukumnya hasil pemilu 2014 itu masih relevan untuk digunakan.
Ya Pak Joni, itu tadi yang disampaikan juga oleh Pak Lukman Edi bahwa ada pandangan kalau misalnya hasil pemilu 2014 dijadikan acuan.
Atau ambang batas begitu untuk pemilu presiden 2019.
Artinya hasil pemilu legislatif 2014 ini digunakan dua kali.
untuk pilpres dua ribu empat belas
pilih pilih pilpres dua ribu empat belas itu sendiri
Letak relevannya bagaimana itu Pak Joni?
Nah, jadi begini.
Ini adalah konsekuensi dari keputusan MK setelah pemilu 2004.
Konstitusi pun tidak melarang untuk menggunakan ya hasil pemilu itu untuk sebagai ambang batas yang diberlakukan pada tahun 2019.
Tidak ada yang dilarang di situ.
Ini adalah keputusan politik yang ingin kita ambil.
Apakah menggunakan presidensial threshold atau tidak menggunakan presidensial threshold.
Apabila menggunakan presidensial threshold, yang mana kami berpandangan menggunakan presidensial threshold itu penting untuk rekrutmen awal dalam menentukan pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Karenanya satu-satunya referensi yang bisa dipakai adalah hasil pemilu 2014.
Dan tidak ada larangan untuk itu.
Saya mungkin ini sedikit ya.
Mungkin bahasanya bukan 2014.
tentu kalau dua ribu sembilan belas ngambilnya ke dua ribu empat belas
Tapi nanti pemilu 2004 ngambilnya asumsinya kan ke 2019.
Dan seterusnya akan seperti itu.
Referensinya selama Mahkamah Konstitusi tidak merubah ketentuannya.
Oleh karena itu bahasanya bukan mengambil 2014, tapi mengambil hasil pemilu yang sebelumnya.
Hasil pemilu sebelumnya.
Jadi begitu berlanjutnya gitu.
Betul sekali terkait dengan itu.
ini hanya karena kebetulan diambil contoh dua ribu sembilan belas
Bahasa hukumnya tentu tidak begitu.
Bahasa hukumnya adalah hasil pemilihan umum di mana DPR masih eksis gitu.
Nah, pertanyaannya adalah.
Hasil pemilu terakhir.
Ya, itu yang digunakan.
Sebetulnya kan pertanyaannya begini.
Apakah hasil pemilu sebelumnya itu mencerminkan hasil pemilu yang sekarang?
Itu dulu ya.
Apakah representasi di 2000 sebelumnya itu adalah representasi politik pada masa yang sekarang gitu.
Kan kalau kita maksudkan dengan presidensial threshold.
Atau presidensial threshold itu adalah dinamika politik masyarakat dalam jangka 5 tahunan.
Kan kira-kira asumsinya tuh.
Yang kalau mau dibuat seperti yang kemarin itu dibuat dalam jangka misalnya paling lama 6 bulan.
Setelah pileg itu kita udah ketahuan koalisinya bla bla gitu.
Nah, sekarang dinamika yang masa.
Lalu dibawa ke dinamika yang kekinian.
Untuk menjelaskan siapa yang paling berhak.
Untuk menjadi calon presiden. Itu.
Itu teorinya dulu ya.
Kalau kita buat misalnya dengan apa namanya ya.
Dengan percontohan yang konkret.
Sekarang PDI nomor satu.
Nasdem nomor berapa Pak Plate?
Nomor, katakanlah nomor 6.
Kan kita nggak tahu bahwa pemilu setelahnya itu Nasdem bisa nomor dua.
PDI mungkin bisa nomor entah berapa gitu.
Terus fair nggak bagi Nasdem nggak bisa mencalonkan calon presiden?
Karena pemilu sebelumnya dia di nomor.
Sementara dia unggul di sekarang.
Kan nggak fair. Gitu loh. Sementara.
Apa maksudnya? Artinya apakah sesuai nantinya begitu?
Nah, itu Pak Joni, silakan Pak Joni. Ya.
Kita tentu setuju terkait dengan fairness.
Karena bisa saja konstelasi politik pada pemilu berikutnya itu berubah.
Tetapi atas dasar keputusan MK.
Di mana acuan harus dilaksanakan serentak.
Ini yang harus diterjemahkan secara benar.
Jadi kita ini konsekuensi dari satu keputusan konstitusi yang dibuat oleh Mahkamah Konstitusi.
Yang harus diterjemahkan ke dalam undang-undang.
Dan itu yang mampu untuk dioperasionalkan.
Tanpa ada permasalahan hukum konstitusi di situ.
Maksudnya seperti apa Pak Joni?
Itu bisa menjadi terjemahan dari keputusan MK.
Tergantung sisi pandangnya.
Keputusan politik apa yang ingin diambil oleh kita saat ini.
Rekrutmen pemimpin nasional.
Itu yang ingin kita lihat.
Baik, saya minta pendapat dari Pak Lukman Edi.
Pak Lukman Edi.
Secara apa namanya tadi itu.
Kalau dilihat semangatnya pada intinya.
Terhadap fraksi yang menginginkan tetap adanya ambang batas tadi.
Adalah seleksi kepemimpinan nasional, dalam hal ini tentu saja adalah presiden.
Sudah dilakukan secara politik sebelumnya.
Artinya untuk melihat.
Mencari pemimpin yang.
Ya, memang harus diseleksi begitu.
Perdebatan di dalam pansus maupun di panja.
Bukan soal teknis seleksi.
Presidennya ya, calon presidennya.
Tetapi perdebatan lebih kepada.
Sebagai pimpinan pansus kami.
Memberikan fasilitas kepada.
Kedua belah pihak yang punya pendapat yang berbeda.
Untuk mendatangkan para para ahli tata negara.
Azas konstitusionalitas persoalan.
Berkenaan dengan persoalan keputusan Mahkamah Konstitusi tersebut.
Beberapa ahli tata negara yang kami undang.
Apa namanya, pandangannya yang seperti itu.
Sehingga tidak memberikan keyakinan kepada.
Fraksi fraksi lain untuk.
Pandangan seperti itu bisa langsung dijelaskan, Pak Lukman.
Presidensial thresholdnya.
Yang dimaksud pandangan seperti itu.
Dari para pakar tata negara maksudnya seperti apa?
Mengundang Pak Mahfud MD.
Kita mendengar pendapat Pak Mahfud MD.
Kita mendengar pendapat Pak Effendi Ghazali.
Yang kebetulan sebagai orang yang langsung.
Pihak yang melakukan gugatan terhadap.
Pasal di Mahkamah Konstitusi.
Berkenaan dengan keserentakan.
Bahkan kemarin minggu yang lalu.
Ada seminar nasional.
Ahli ilmu politik di UGM.
Itu juga merekomendasikan hal yang sama.
Atau tafsir terhadap keputusan Mahkamah Konstitusi itu.
Jadi ya sebagai pimpinan pansus.
Kami berupaya untuk.
Para ahli yang dibutuhkan untuk.
Fraksi-fraksi mengambil keputusan.
Nah, jadi persoalannya.
Lebih kepada tafsir ya.
Pendapat Effendi Ghazali yang diundang itu apa Pak Lukman?
Jadi intinya. Sebagai pihak.
Yang melakukan uji materi.
Pasal tentang ambang batas itu.
Intinya apa? Apakah memang
Serentak yang dimaksudkan itu agar bisa.
Memajukan semua partai.
Atau masing-masing partai bisa mengajukan.
Calon presiden ataukah?
Ini sebenarnya nanti.
Hanya ingin bersamaan saja sehingga.
Tidak memakan biaya yang tinggi.
tidak memakan biaya yang tinggi begitu
Jadi di keputusan.
Mahkamah Konstitusi itu.
Di amar putusannya mengatakan.
Keserentakan, tetapi di pertimbangannya.
Klausulnya yang mengatakan bahwa.
Presidensial threshold. Karena di dalam konstitusi itu kan.
Bukan saja ada dua.
Ada dua hal. Pertama adalah keputusan MK.
Yang menyatakan keserentakan.
Yang kedua adalah.
undang undang dasar negara indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Yang mengatakan partai politik atau
Gabungan partai politik.
Mengajukan calon presiden dan wakil presiden itu.
Sebelum pemilu dilaksanakan.
undang undang dasar negara republik indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima ini
Itu tidak serentak.
Artinya seperti pemilu.
Tahun 2014 yang lalu.
Pemilu presiden itu dilakukan.
2 bulan setelah pemilu.
Legislatif, sehingga kemudian.
Menggunakan angka yang diperoleh.
Oleh pemilu legislatif.
Untuk partai politik atau.
Gabungan partai politik mengajukan calon presiden.
Ada dua substansi di dalam keputusan.
Mahkamah Konstitusi ini, yaitu.
Substansi pertama adalah.
Keserentakan dalam waktu yang bersamaan.
Bahkan secara lugas.
Menyatakan bahwa dalam.
TPS itu ada 5 kotak ya, termasuk
Kotak pemilihan presiden dan wakil presiden.
Yang kedua adalah substansi.
Menyatakan bahwa sudah tidak.
Berlaku lagi presidensial threshold.
Nah, tafsir ini.
Kemudian didukung oleh beberapa ahli.
Tata negara yang lain yang kemudian.
Menimbulkan keyakinan penuh bagi.
Fraksi-fraksi yang menolak adanya.
Tetapi ya sekali lagi sebagai
Pimpinan pansus kita berupaya.
Menyiapkan semua menu-menu.
Kebutuhan anggota pansus dan fraksi-fraksi.
Akhirnya fraksi-fraksi menentukan sikapnya.
Terhadap apa namanya?
Isu-isu yang berkembang itu.
Sebenarnya apa jadinya kalau
Misalnya memang nanti ketika pemilihan.
Presiden tanpa ambang batas.
Setelah jeda berikut ini tetaplah di.
Pak Joni, sebenarnya apa yang paling
Dikhawatirkan lah dari sisi.
Fraksi Partai Nasdem misalnya ketika.
Nanti dalam pemilihan presiden yang kata.
Bersamaan nanti juga dengan pemilihan.
Tidak ada ambang batasnya.
Apa sih yang paling dikhawatirkan, Pak Joni?
Yang kita khawatirkan.
Sebetulnya bukan dari sisi.
Jumlah calon ya.
Banyak kalau dengan ambang.
Jumlah calon. Tetapi kalau
Terlalu banyak calon, maka proses.
Pemilihan presiden itu akan menjadi.
Begitu rumit, kompleks, dan mahal.
Dan pasti dalam dua putaran lah.
Itu akan menyita.
Banyak energi dan akan mengganggu.
Itu satu. Yang kedua yang menjadi perhatian kami.
Adalah justru setelah.
Untuk pemerintahan yang efektif.
Satu partai yang belum pernah ikut pemilu.
Tapi lolos sebagai.
Peserta pemilu lalu boleh mencalonkan presiden.
Dengan dukungan yang belum.
Ada sama sekali dan presidennya.
Terpilih pada saat pemerintahan itu.
Berjalan harus membangun koalisi yang
Menghabiskan waktu yang banyak untuk.
Membangun koalisi dan ini pemerintahan.
Yang akan berjalan kurang efektif.
Itu yang pertama. Yang kedua ya.
Yang harus dijaga adalah bangsa ini.
Yang berpandu atau.
Yang berlandas pada
Empat konsensus kebangsaan.
Pada saat rekrutmen presiden kita harus
Memastikan calon presiden kita itu.
Berada di garda terdepan untuk
Menjaga dan memastikan konsensus.
Kebangsaan atau pilar-pilar kebangsaan.
Empat pilar kebangsaan itu.
Kalau nanti setiap partai yang secara
Yang elektabilitasnya tinggi.
Tapi bertentangan atau berhadapan langsung.
Konstitusi dan konsensus kebangsaan.
Ini tentu akan membahayakan negara.
Ini secara terus terang aja kita sampaikan.
Baik, tetapi kalau misalnya.
Soal yang saya ingin memberikan.
Catatan atau pertanyaan terkait dengan.
Pertimbangan Anda pertama tadi, pemerintahan yang efektif.
Tentu saja ketika terpilih.
Kemudian akan jalin sibuk.
Menjalin koalisi setelah pemilu itu.
Tapi bukankah yang sekarang terjadi
Juga seperti itu, Pak Joni.
Banyak ketika sebelum pilpres.
Hanya menjalin koalisi dengan
Partai-partai yang mencukupi saja suaranya.
Jadi disebut koalisi.
Koalisi ramping lah istilahnya seperti itu.
Tapi pada akhirnya setelah terpilih menjadi.
Presiden toh hampir semua diajak.
Baik, sayang sekali ada.
Masalah teknis begitu ya dengan Pak Joni.
Sambungan komunikasi dengan Pak Joni.
Nanti kita akan kembali dengan Pak Joni.
Saya kembali ke Bung Rey. Bung Rey.
Kalau Anda melihat seperti apa?
Yang tadi kekhawatirannya ada dua hal.
Pemerintah efektif dan bagaimana.
Kalau misalnya ada calon.
Yang memiliki elektabilitas tinggi.
Tetapi sebenarnya kemudian.
Bertentangan dengan berbagai hal seperti.
Konstitusi dan lain sebagainya tadi.
Kalau tidak ada ambang batas maksudnya.
Kalau elektabilitasnya tinggi.
Bertentangan dengan konstitusi saya nggak paham.
Gimana itu menjelaskannya gitu.
Kecuali yang bersangkutan bukan WNI misalnya.
Atau yang bersangkutan.
Kan ada persyaratan yang di dalam.
Undang-undang itu menyatakan bahwa.
Setia dengan NKRI, kira kira gitu ya.
Itulah syarat syarat jadi calon presiden.
Jadi untuk jadi calon presiden.
Kan nggak semudah juga yang dibayangkan. Kan.
Bisa juga sebetulnya.
Mungkin caranya begini.
Saya bisa membayangkan juga apa yang dibayangkan oleh Pak.
Kalau soal pemerintahan efektif tadi yang nomor satu tadi.
Kalau soal pemerintahan efektif itu begini.
Ini pada ujungnya kemudian.
Putusan MK yang mengatakan.
Pemilu itu serentak.
Memang menghajatkan adanya.
Semacam koalisi yang dilakukan.
Oleh karena itu mungkin 2019 nggak akan kelihatan.
Kalau kita asumsikan dulu.
Mungkin 2 sampai 3 kali pemilu.
Baru terjadi koalisi alami itu.
Koalisi alami, koalisi yang memang orang-orang.
Visi yang sama dan seterusnya itu.
Menjalin koalisi untuk mencalonkan calon calon presiden gitu.
Kalau sekarang mungkin akan terjadi.
Semacam euforia seperti yang dibayangkan oleh.
Bung Joni tadi, di mana partai yang.
Tidak ada kursinya di DPR juga mencalonkan calon presiden.
Menurut Anda itu sehat-sehat saja?
Tidak bagi demokrasi?
Makanya menurut saya.
Jangan terpesona pada langkah pertamanya.
Jangan terlalu gusar juga pada langkah pertama.
seperti kita alami tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Ratusan partai politik.
Tapi kan pada ujungnya orang realistis juga.
Bahwa nggak mungkin lah mendirikan partai politik.
Dengan suasana begini dan seterusnya seterusnya gitu.
Kita lihat juga.
Pelaksanaan pilkada 2004.

Di mana euforia pencalonan bisa sampai tujuh.
Ujung-ujungnya di Jakarta aja cuma ada dua.
Dan seterusnya. Berarti disaring secara alami.
Akan terjadi secara alami.
Oleh karena itu jangan merasa gusar dulu.
Pada praktek pertamanya.
Mungkin akan ada semacam euforia.
Di mana partisipasinya menjadi sangat tinggi gitu ya.
Dari sebagainya.
Tapi akan setelah dialami.
Akan kendor sendiri.
Tapi garis haknya dibuka lebar-lebar.
Nah, yang menariknya itu adalah di.
Yang menariknya itu adalah.
Orang orang terbaik bangsa ini.
Katakanlah tidak bergelut di dunia partai politik.
Dapat dicalonkan oleh.
Satu partai saja bahkan.
Satu atau mungkin dua partai politik.
Untuk dapat menjadi kursi.
Apa artinya gitu? Artinya.
Kompetisinya makin ketat.
Partai politik yang.
Mengabaikan misalnya aspirasi publik.
Mereka dapat persaingan dari.
Partai non kursi di DPR.
Yang mencalonkan orang orang populer gitu.
Jadi kalau dari segi positifnya di situ.
Persaingannya makin ketat.
Makin apa namanya keras begitu ya.
Karena siapa pun bisa maju di situ kan.
Orang yang dikehendaki publik.
Taruhlah misalnya ada yang mau menguji coba dirinya ya.
Juta, 2 juta, atau 3 juta dari publik.
Untuk menjadi calon presiden.
Tentu itu fenomena yang nggak mungkin diabaikan.
Begitu saja oleh partai politik. Artinya apa?
Artinya tradisi di mana.
Satu, ketua partai jadi calon presiden.
Kira-kira begitu ya.
Atau yang kedua, apa namanya?
Partai politik secara semena mena.
Menetapkan calon presiden mereka.
Itu dengan sendirinya perlahan lahan akan terbongkar.
Mereka mau tidak mau harus mendengarkan.
Aspirasi yang tumbuh di masyarakat.
Karena siapa pun bisa di sini partai.
Partai apa pun bisa. Kalau Anda nggak calonkan.
Dia punya potensi yang lain.
Punya cara yang lain untuk bisa maju.
Yang bisa jadi kemudian berhadapan hadapan dengan.
Pak Lukman Edi, kalau pertimbangan dari Pak Joni.
Plate tadi bahwa ketika
Nanti ada calon yang diajukan.
Oleh partai yang misalnya bahkan belum.
Bisa punya kursi di parlemen.
Tetapi masalahnya calonnya terpilih.
Karena mungkin faktor elektabilitasnya.
Tinggi dan popularitas dan.
Elektabilitasnya tinggi begitu.
Maka yang terjadi nanti.
Pemerintahan akan sulit efektif.
Nah, ini kalau bagi Anda.
Yang di fraksi Anda misalnya juga setuju.
Pertimbangan pemerintahan yang efektif tadi.
Fraksi-fraksi atau konsolidasi.
Itu akan terjadi pada.
Pemilihan presiden tahap kedua.
Secara otomatis begitu selesai.
Pemilihan presiden tahap pertama.
Tapi kalau soal.
Teknis kepemiluan yang
Kemudian menjadi rumit.
Atau menjadi sibuk.
Begitu ya. Itu ya.
Mau tidak mau kita.
Seperti ini karena memang.
Keputusan Mahkamah Konstitusi.
Ini menyebabkan secara teknis.
Kepemiluan itu menyebabkan.
Kita harus bersiap-siap lebih.
Lebih siap lagi, lebih teknis lagi.
Lebih sibuk lagi.
Yang awalnya KPU sendiri menolak.
Keputusan Mahkamah Konstitusi itu.
Atau berupaya untuk menawar.
Keputusan Mahkamah Konstitusi supaya.
Tidak dilakukan dalam waktu yang.
Kepemiluan yang begitu rumit.
Konsekuensi dari putusan MK.
Memberikan penjelasan bahwa ya.
Konsekuensi dari keputusan MK itu.
Nah, termasuklah soal.
Tafsir bahwa keputusan MK ini.
Mau tidak mau skenario.
Mungkin tidak perlu kita kira-kira lagi.
Sudah terjadi pada tahun 2014.
Yang lalu. Tapi skenario.
Maka memang harus kita tata.
Sedemikian rupa sehingga.
Tidak menjadi euforia.
Yang kontraproduktif terhadap.
Konsolidasi demokrasi kita pada pemilu 2019 nanti.
Kalau boleh ada catatan lagi khusus.
Pak Lukman Edi. Saya meyakini.
Ada catatan khusus lagi Pak Lukman Edi.
Tadi yang soal pemerintahan efektif.
Jadi intinya apa, Pak? Ketika nanti.
Misalnya terpilih calon yang mungkin.
Partainya tidak memiliki kursi di DPR.
Atau mungkin kecil kursinya tapi.
Calon yang diusungnya itu terpilih.
Menjadi presiden karena faktor.
Popularitas dan elektabilitas yang tinggi misalnya.
Bagaimana pemerintahan akan berjalan efektif?
Pasti akan terjadi konsolidasi.
Pada pilpres tahap kedua ya.
Misalnya ada partai A.
Yang dia belum ada.
Parlemennya hari ini mengusung calon.
Misalnya, kemudian dalam
Pilpres tahap pertama dia dominan.
Suaranya, maka pada pilpres tahap kedua.
Kepada calon presiden ini.
Nah, oleh sebab itu.
Akan terjadi di.
Pilpres tahap kedua. Baik.
Kita minta tanggapan dari Bung Joni Plate setelah.
Jeda berikut ini tetaplah di CNN Indonesia.
Baik, saya minta pendapat dari
Pak Johnny G Plate. Pak Joni tadi disebutkan.
Kalau misalnya masalahnya adalah pemerintahan.
Efektif, maka bisa terjadi.
Konsolidasi pilpres tahap kedua tuh.
Jawaban dari Pak Lukman Edi. Bagaimana?
Anda menanggapi argumentasi ini?
Ya, itu kan teori yang
Dibangun oleh Pak Lukman Edi ya, yang
Pertama, landasan konstitusinya.
0%, ya itu argumentasinya.
Tapi ada juga.
Ya, supporter yang tidak menghendaki.
Persen yang perlu ambang batas.
Dengan argumentasinya sendiri. Ini.
Pandangan para ahli masih.
Bisa diperdebatkan. Yang pasti.
Harus mempunyai landasan konstitusi yang jelas gitu ya.
Kalau terkait dengan.
Dibangun di tahapan berikutnya.
Ya bisa-bisa itu terjadi. Itu mungkin.
Secara teori ya. Tetapi
Presiden terpilih dalam.
Menyusun kabinetnya, di dalam.
Membangun apa namanya.
Program-program yang dijanjikan.
Dalam kampanye itu untuk.
Untuk di dalam menjadi konsep.
Pembangunan itu akan bermasalah.
Karena ada terjadi tarik ulur.
Di antara koalisi-koalisi atau.
Apa namanya, partai-partai supporter.
Pendukung presiden yang belum.
Mempunyai kekuatan politik di DPR.
Sebagai mitra mitra kerja.
Pemerintah ya dalam rangka.
Check and balances. Nah, ini akan menjadi
Masalah secara terus terang ya dalam.
Ya, setengah dari.
Pemerintahan 2,5 tahun akan.
Disibukkan dengan membangun koalisi.
Kita sudah tahu aja di pemerintahan.
Sekarang misalnya. Ya begitu.
6 bulan sampai 9 bulan.
Dihabiskan untuk membentuk koalisi dan.
Untuk menenangkan suhu politik.
Bagaimana kalau misalnya presiden
Tanpa dukungan parlemen.
Yang terpilih. Nah, hal-hal teknis.
Seperti ini yang harus diperhatikan.
Terlalu mahal ongkosnya.
Dan terlalu beresiko untuk demokrasi.
Coba-coba sebagaimana yang disampaikan.
Amerika Serikat pun atau di dunia.
Barat sekalipun. Rekrutmen pemimpin.
Nasional itu terseleksi dengan baik.
Dilaksanakan melalui mekanisme konvensi.
Misalnya. Nah, mekanisme.
Konvensi kalau diintroduce juga akan.
Mengakibatkan biaya pemilihan.
Presiden yang begitu mahal dan.
Menyita waktu yang begitu banyak dan.
Diskursus politik akan terjadi segmentasi.
Dan fragmentasi masyarakat.
Hal-hal seperti ini harus diperhatikan pada saat.
Undang-undang pemilihan umum ini khususnya.
Terkait dengan ambang batas presiden.
Kami tetap melihat bahwa.
Dan akan lebih menyederhanakan dan
Memudahkan proses politik dalam rangka.
Rekrutmen pemimpin nasional.
Presiden dan wakil Pak Joni boleh diulang.
Melihat bahwa pada saat pemilihan.
Presiden nanti, apakah itu.
Dilaksanakan bulan April.
Apakah bulan Juni nanti ya.
Itu DPR masih eksis nggak?
DPR yang periode ini masih.
Eksis nggak? Masih. DPR itu berakhir.
Pada 1 Oktober.
Ya, pada saat pemilihan umum itu.
Dilaksanakan, komposisi kekuatan.
Parlemen masih ada nggak? Masih ada.
Komposisi hasil pemilihan umum.
Suara ada apa tidak? Masih ada.
Dan semuanya legal.
Binding, diakui menjadi keputusan.
Saat dari Komisi Pemilihan Umum.
Ini bukan satu yang diangkat-angkat.
Tanpa landasan hukum.
Pak Joni, boleh dijelaskan tidak korelasinya?
Dengan anggota DPR yang masih
Eksis tadi dengan.
Apa menggunakan hasil pemilu.
sebelumnya di dua ribu empat belas
Korelasinya apa antara anggota
DPR yang masih eksis atau tidak.
DPR. Yang saya sampaikan adalah hasil.
Pemilihan umum sebelumnya.
Itu DPR-nya belum.
Demisioner, masih ada. Karena
Dia belum demisioner, maka itu.
Bisa dipakai sebagai landasan.
Memenuhi pemilihan umum serentak itu. Nah, tidak.
Bahwa setiap pemilihan umum.
Itu harus menjadi dasarnya.
Langsung untuk satu pemilihan presiden, tidak.
Ini keputusan MK.
Memungkinkan untuk DPR.
Yang masih eksis, yang belum berakhir.
Periodenya digunakan sebagai.
Dasar konstitusi untuk.
Menentukan ambang batas presiden.
Baik, Pak Lukman Edi, ada tanggapan Pak Lukman Edi?
Tidak dilarang, tidak dilanggar, tidak dibatasi.
Oleh Mahkamah Konstitusi.
Tidak juga dilarang oleh Undang-Undang Dasar.
Meminta tetap ada.
Berlandaskan kepada secara eksplisit.
Tidak diatur di dalam konstitusi. Ya.
Walaupun kemudian pasca.
Keputusan Mahkamah Konstitusi ada.
Tafsir lain yang menyatakan.
Keputusan Mahkamah Konstitusi itulah.
Yang menyebabkan kemudian berimplikasi langsung.
Fraksi-fraksi yang menyatakan bahwa.
Keputusan MK itu berimplikasi terhadap
Menangkap sebuah sinyal dari MK.
Atas tuntutan sebelumnya.
Yang menghendaki calon presiden.
Atas desakan masyarakat supaya.
Dimungkinkan terjadinya calon presiden independen.
Itu mengakomodasinya dengan.
Menghilangkan presidensial threshold.
Independen ini kan ya calon independen itu.
Tidak mungkin karena.
Harus dilakukan amandemen dulu terhadap.
undang undang dasar negara indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Tetapi kesempatan publik untuk menjadi.
Sehingga semua partai politik peserta pemilu.
Baik itu bersendirian.
Atau bergabung dengan partai politik.
Yang lain punya hak yang sama dalam.
Mengajukan calon presiden dan wakil presiden.
Kalau dibandingkan dengan
Amerika misalnya, Amerika itu faktanya.
Calon presidennya bukan dua.
Semua partai politik di sana boleh mencalonkan.
Calon presiden. Tetapi karena
Konsolidasinya bagus sehingga kemudian.
Yang muncul di publik itu.
Dua ya, yang dominan tadi ya.
Baik itu konsolidasi partai politiknya sudah mulai.
Ya, sudah mulai.
Ya, partai politiknya teragregasi.
Menjadi dua partai politik yang kuat.
Walaupun masih ada partai-partai politik yang lain.
Serta calon presidennya juga.
Menjadi dua calon.
Nah, bayangan saya skenario.
0% presidensial threshold ini pada
Akhirnya seperti itu. Ya.
Karena sekarang sudah dibantu melalui survei.
Melalui jejak Baik, Pak Lukman Edi.
Sebelum pemilu itu dilakukan, maka.
Semua partai politik akan memperhatikan.
Calon-calon presiden yang kuat.
Secara survei untuk diberikan dukungan.
Begitu menurut saya. Jadi walaupun
Diberikan kesempatan luas kepada ini.
Kepada partai politik untuk maju presiden.
Ada seleksi alam.
Tetap itu akan terjadi pada akhirnya. Oke.
Baik, tapi memang.
Perdiskusian di meja ini tidak bisa.
Cukup panjang kemudian untuk mengakomodir.
Semuanya, tapi kita yang pasti menantikan.
Tidak hanya berkutat di situ aja.
Semoga ini cepat selesai karena.
Memang tahapan pemilu sebentar lagi juga akan.
Sudah dimulai, paling tidak kita.
Tidak terlalu mempersulit.
Komisioner KPU nya begitu ya.
Tapi sementara terima kasih Pak Lukman Edi.
Pemilu dimulai 1 Oktober 2017. Oke, baik.
Pak Lukman Edi terima kasih juga.
Pak Joni Plate dan Bung Ray Rangkuti.
Kita akan lanjutkan nanti di lain kali.
Jika memang ini masih stagnan begitu.